Pasrujambe, Kecamatan Pasrujambe di Lumajang, Jawa Timur, menawarkan perpaduan gua.
Dan air terjun yang indah. Untuk menuju lokasi wisata ini, pengunjung harus berjalan kaki sejauh 400 meter dari pintu masuk wisata. Pengelola wisata juga menyediakan transportasi kuda bagi pengunjung. Sesampainya di lokasi, pengunjung akan disuguhi panorama gua berupa lempengan batu miring. Di sisi gua, terdapat air terjun dengan airnya yang jernih dari Gunung Semeru.
Selain menawarkan nuansa alam, wisata ini juga kaya dengan nilai sejarah.
Pasalnya, gua ini merupakan tempat perlindungan para pejuang dari tentara Belanda pada masa sebelum kemerdekaan Indonesia.
Kawasan lereng Gunung Semeru juga memiliki wisata edukasi peternakan kambing yang berada di Desa Kandang Tepus, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Di sini, pengunjung bisa mengenal berbagai jenis kambing dan memberi makan kambing secara langsung.
Para pengunjung juga bisa menikmati pengalaman memerah susu kambing, memberi minum anak-anak kambing dengan dot, serta menggendong anak kambing.
Selain itu, pengunjung bisa menikmati aneka olahan susu kambing yang kaya akan manfaat bagi tubuh di wisata ini.
Senang sekali, saya baru kali ini datang ke sini.
Pengelola wisata tetap menerapkan protokol kesehatan dengan mewajibkan kepada para pengunjung untuk mencuci tangan sebelum masuk ke kawasan wisata.
Memakai masker, serta menjaga jarak.
Selain itu, kawasan wisata ini juga disemprot menggunakan cairan disinfektan. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa.